Gak kebayang kalau gue punya pacar kayak dia.
Cemburu itu seperti air sungai.
Yang sumber mata airnya itu adalah cinta.
Kamu punya penggemar rahasia.